Dan masih terkait dengan tabrakan antara Batik Air dengan Transnusa di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Maskapai Batik Air memberi kompensasi penumpang pesawat yang bertabrakan dengan Transnusa di landasan Bandara Halim Perdana Kusuma.
Dengan menginapkan mereka di hotel.
Setelah pesawatnya bertabrakan dengan pesawat Transnusa.
Senin malam, Batik Air menyatakan memberi kompensasi bagi seluruh penumpang maskapai anggota Lion Group ini.
Penumpang juga bisa memilih untuk refund.
Kita sudah kasih alternatif besok pagi mereka.
Akan kita berangkatkan dan mereka bebas memilih membatalkan pun kita akan kembalikan tiketnya.
Tadi mengenai barang mereka masih ditahan karena memang sampai jam 23 kita masih pengumpulan data, memang pesawat kita nggak bisa sentuh.

Kondisi pesawat yang bertabrakan itu sendiri cukup buruk.
Pesawat Boeing 737 seri 800 Batik Air.
Itu patah pada sayap kiri.
Sedangkan pesawat Transnusa yang patah selain sayap kiri juga ekor atas.
Kerusakan yang terjadi pada pesawat Boeing 737-800 milik Batik Air.
Yaitu ujung sayap sebelah kiri patah.
Yang kedua, pesawat ATR 42 seri 600 milik Transnusa.
Ujung sayap sebelah kiri dan ekor yang horizontal patah.
Bandara Halim Perdana Kusuma yang ditutup setelah kecelakaan akan dibuka normal mulai Selasa pagi.
Badru Zamal, Jakarta.